Kita langsung bergeser yuk ke Bandung karena di sana kita tahu ya kalau ada yang namanya bintang klub sepak bola Persib Michael Essien yang merupakan naturalisasi.
Nah, kini ditantang untuk berbelanja di pasar tradisional.
Iya, jadi Michael Essien ini apa dulu pernah main di Real Madrid sebagai defensive midfielder dan termasuk juga pemain dunia yang sangat ngetop ya.
Lalu kemudian di hire oleh Persib Bandung dan sekarang menjadi orang Bandung.
Nah, ternyata bahasa Bandung yaitu Sunda ya tidak jadi masalah buat Essien yang memang pernah merumput di klub-klub besar Eropa ini.
Coba kita akan lihat bagaimana lucunya Asian berbelanja menggunakan bahasa Sunda nih.
Kedatangan bintang sepak bola asal Ghana Michael Essien ke klub Persib Bandung Maret silam tentu memberi warna baru bagi klub kesayangan warga Bandung tersebut.
Tak hanya aksinya di lapangan.
Hijau, aksinya di luar lapangan pun kerap menarik perhatian.
Seperti saat ia ditantang untuk berbelanja di pasar tradisional. Berbelanja di pasar tradisional. Are you ready?
Dengan hanya berbekal daftar belanjaan.
Ia harus mendapatkan barang-barang.
Tanpa bantuan orang untuk berkomunikasi.
Tak hanya bahasa Indonesia, Essien pun kerap diajak bicara dengan bahasa Sunda.
Dengan segala upaya dan hasil yang ia peroleh,
Ia pun diberi julukan baru oleh segelintir warga Bandung yang berada di lokasi.
Apakah sudah sah menjadi warga Kota Bandung? Sah. Udah sah jadi orang Bandung? Berarti namanya siapa? Akang? Yeay!

berarti namanya siapa